Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada bulan April memutuskan.
Untuk tetap mempertahankan suku bunga acuan atau BI Rate di level 7,5
Kebijakan tersebut sejalan dengan upaya Bank Indonesia.
Untuk mencapai sasaran inflasi yang telah ditetapkan.
Serta mengarahkan defisit transaksi berjalan ke tingkat yang lebih sehat.
Meski terdapat risiko, pertumbuhan ekonomi Indonesia pada triwulan ke-1.
Diperkirakan masih moderat dan mulai kembali meningkat pada triwulan kedua.
Ke depan terdapat risiko bahwa pertumbuhan ekonomi pada 2000.
Dapat mengarah kepada batas bawah kisaran 5,4 sampai 5,5.
Pencapaian tingkat pertumbuhan tersebut akan dipengaruhi.
Seberapa besar dan cepat realisasi berbagai proyek infrastruktur.
Neraca perdagangan pada Maret 2015 diperkirakan kembali mencatat surplus.
Terutama didorong oleh surplus non-migas.
Sementara itu, pada periode Januari sampai Maret 2015,
Defisit neraca migas mengalami penurunan sebagai implikasi.
Dari reformasi subsidi yang ditempuh pemerintah.
Sementara itu, tekanan dolar Amerika terhadap hampir seluruh mata uang masih berlanjut.
Kendati demikian, Bank Indonesia menegaskan.
Pelemahan yang terjadi pada rupiah masih terbatas.
Bila dibandingkan pelemahan yang terjadi pada mata uang negara berkembang lainnya.
Terlebih saat ini, perbaikan ekonomi Amerika yang menjadi penopang.
Pertumbuhan ekonomi global tidak sekuat yang diperkirakan.
Pemulihan ekonomi global terus berlangsung secara lamban.
Sejalan dengan perbaikan ekonomi Amerika Serikat.
Yang menjadi penopang pertumbuhan ekonomi global.
Tidak sekuat perkiraan sebelumnya.
Sebagian dipengaruhi oleh dampak negatif penguatan dolar AS.
Kemungkinan kenaikan Fed Fund Rate yang lebih kecil.
Dan waktu mulainya yang lebih lambat dari perkiraan awal.
Tekanan terhadap rupiah mereda dan mengalami apresiasi.
Sejak pertengahan bulan Maret.
Dengan pernyataannya yang cenderung dovish.
Serta upaya stabilisasi nilai tukar rupiah.
Yang dilakukan Bank Indonesia.
Dengan aliran masuk portfolio asing ke Indonesia.
Yang kembali meningkat pada April 2015.
Pasca pengumuman hasil FOMC.
Dan pembelian aset oleh ECB.
Ke depan, BI akan terus memperkuat.
Bauran kebijakan moneter dan makroprudensial.
Termasuk memperkuat langkah-langkah stabilisasi nilai tukar rupiah.
Guna menjaga stabilitas makroekonomi dan keuangan.